Selain tradisi Ramadan, ternyata tren busana menyambut bulan suci Ramadan sudah lebih dulu mendahului.
Mulai dari baju koko Black Panther hingga gamis berbahan khusus jadi viral dan diserbu oleh masyarakat jelang bulan suci Ramadan ini.
Lalu apakah Anda sudah memilikinya?
Tren busana di bulan Ramadan mulai terasa.
Baju bernuansa Islami mulai diserbu masyarakat.
Untuk wanita, gamis abaya atau jet black paling diminati.
Gamis ini terlihat simpel, berwarna hitam dengan motif benang emas.
Pilihan motifnya pun bervariasi.
Pedagang mengaku gamis ini kerap dipakai saat umroh.
Terlebih saat Lebaran, penjualan gamis yang dibanderol seharga Rp180.000 per potong ini meningkat tajam.
Orang sampai karung-karungan itu tuh Pak, lihat sampai ratusan potong bisa.
Jadi kalau mau Lebaran pasti kosong sih.
Barang saya. 180.
Sementara untuk kalangan pria, baju koko yang terinspirasi dari kostum King T'Challa dalam film Black Panther ini diserbu masyarakat.
Lihat saja, bentuknya sama persis dengan yang dikenakan Chadwick Boseman.
Baju semi jas berwarna hitam dengan motif bordir.
Silver di bagian dada dan ujung lengan ini menjadi pilihan berbusana saat Ramadan dan Lebaran.
Jadi katanya sejak film Black Panther ini muncul, Koko Black Panther ini laris di pasaran.
Mungkin ini menjadi pilihan buat lebaran nanti.

Anda yang ingin bergaya mengenakan Koko Black Panther cukup merogoh kocek seharga Rp250.000.
Namun, tentu saja tak usah berharap akan mengenakan kostum berbahan vibranium seperti T'Challa.
Koko Black Panther yang satu ini dibuat dari bahan satin, katun, dan material lain yang sejenis.
Roni Satria, Jakarta.